Dalam jangka waktu sekitar 3 tahun ya, pasangan Duke and Duchess of Sussex ini sukses mengambil spotlight media-media internasional atas keluarga kerajaan Inggris.
Saya ajak Anda untuk melihat kembali pasang surut keduanya mulai dari momen bahagia, kecewa atau marah, hingga momen yang mengejutkan publik dunia yang baru-baru ini terjadi yang kami rangkum dari theguardian.com.
Kita buka datanya, ini dia, lini masa Duke and Duchess of Sussex dimulai dari 2016, sejak 2016 ini ya, mereka ketemunya lewat blinded atau kencan buta.
Jadi bertemu dalam kencan buta yang sudah diatur oleh sang kerabat, kemudian semakin terikat baik keduanya karena punya kepedulian yang sama, yakni badan amal.
Jadi mereka concern dengan amal dan selang beberapa bulan kemudian Meghan ini menjadi bulan-bulanan media massa ya, yang kemudian banyak sekali.
Yang menunjukkan sisi kelam seorang Meghan Markle yang dulunya adalah pemain film papan atas, pemain TV series papan atas, sekarang dekat dengan keluarga kerajaan.
Tapi nggak cuma Meghan, karena kita tahu sang ibu pun juga turut jadi subjek pelecehan.
Kemudian selanjutnya nih selang beberapa bulan kemudian di November 2016 sudah jadi bulan-bulanan media massa.
Kemudian Sekretaris Komunikasi Hari pun ini mengeluarkan statement yang resmi mengutuk media.
Inggris atas ini kabarnya penyiksaan ya.
Jadi semua media Inggris yang memojokkan Meghan Markle ini dianggap sebagai penyiksaan terhadap Meghan Markle.
Jadi akhirnya keluarlah pernyataan tersebut.
Berikutnya setahun kemudian dari 2016 ke 2017, akhirnya nih Pangeran Charles mengumumkan pertunangan resmi anaknya Harry dan juga Meghan.
Keluarga kerajaan pun menyambut baik berita ini.
Bahkan kabarnya waktu itu cincinnya.
Cincin dari cincin pertunangan untuk Markle ini menggunakan dua berlian yang pernah digunakan oleh Lady Diana, sang ibu ya.
Jadi pakai cincin ibunya Pangeran Harry untuk melakukan pertunangan di tahun 2017.
Berikutnya, nah masih di tahun 2017, 19 Mei tepatnya.
Mei keduanya menikah di Istana Windsor, resmi bergelar Duke and Duchess of Sussex.
Kemudian 15 Oktober berselang ada tur pertama di wilayah Persemakmuran.
Sekaligus pengumuman kehamilan dari Meghan Markle.
Jadi ada kabar bahagia saat keduanya menjalani tur di wilayah Commonwealth.
Dan kemudian beberapa bulan kemudian lagi-lagi jadi sorotan media Inggris yang katanya sih menganggapnya terlalu berlebihan.
Katanya sering banget megang perutnya ya.
Lagi hamil gitu ya.
Tapi katanya berlebihan.
Di Maret 2019 lagi-lagi jadi kontroversi keduanya.
Kala Harry dan juga Meghan dianggap memisahkan diri dari Kensington Palace.
Bahkan mereka kabarnya menggunakan dana 2,4 juta pound sterling atau lebih dari 43 miliar rupiah.
Untuk membangun tempat tinggal Harry dan juga Meghan.
Nah, ini dia.
Yang paling ditunggu-tunggu banyak banget di bulan Mei 2019 ada Archie Harrison.
Akhirnya lahir ke dunia.
Bahkan banyak banget orang waktu itu yang menerka-nerka siapa sih nama anak pertama dari Harry Meghan.
Akhirnya keluarlah nama Archie Harrison.
Nah, setelah berpisah dari Kensington tadi ya sebelumnya.
Ini di Juni 2019, Duke and Duchess of Sussex mengumumkan rencana mereka untuk memisahkan.
Ini tadi yang jadi concern di awal.
Memisahkan amal mereka yang sebelumnya bergabung dengan Cambridge.
Dan kemudian keluarga ini, pasangan Sussex ini.
Memiliki badan amal sendiri yakni Sussex Royal.
Kemudian di September 2019 dalam sebuah tour di Afrika.
Harry Meghan ini membuat dokumenter dan bercerita tentang ketegangan serta tekanan hidup yang terjadi dalam keduanya sebagai keluarga kerajaan.
menuju akhir tahun dua ribu sembilan belas
Ada lagi nih ceritanya.
Nah, Meghan Markle bahkan menuntut surat kabar The Mail.
Atas publikasi surat tangan yang dikirimkan pada sang ayah yang dianggapnya jauh sekali bahkan tidak pernah tersentuh oleh Meghan Markle.
Bahkan waktu pernikahannya juga sang ayah tidak hadir begitu ya.
Kemudian di November 2019, Harry Meghan ini cukup mengejutkan.
Mengumumkan tidak akan merayakan Natal dengan anggota keluarga kerajaan.
Justru mereka menghabiskan waktu Natal ke Kanada.
Dan yang terbaru yang cukup menghebohkan lagi 8 Januari 2020.
Baru-baru ini langsung jadi trending topic ya adalah keputusannya untuk mundur sebagai anggota senior keluarga kerajaan.
Dan kabarnya memulai kebutuhan finansial secara independen.